Samadikun Hartono divonis bersalah dalam kasus penyalahgunaan dana talangan dari Bank Indonesia atau BLBI.
Senilai sekitar 2,5 triliun rupiah yang digelontorkan ke bank modern menyusul krisis finansial 19.
Kerugian negara yang terjadi dalam kasus ini sebesar 169 miliar rupiah.